Murka Jokowi di hadapan para menteri kembali membuat isu reshuffle kabinet menguat.
Jokowi meluapkan kemarahannya di hadapan para menteri dan kepala daerah saat menyinggung soal impor barang dan jasa pemerintah.
Tercatat tiga nama menteri disebut-sebut oleh Presiden Joko Widodo.
Bagaimana media nasional memotret murka Jokowi dan isu reshuffle menteri?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini dalam perspektif editorial view.
Seperti biasa, setiap hari Minggu saya bersama dengan dua narasumber para jurnalis senior.
Ada Mas Revolusi Riza, Wapemred CNN Indonesia TV. Selamat malam, Mas Revo.
Selamat malam, Reinhardt.
Mas Revo bergabung lewat sambungan telepon dan juga ada Mas Arief Zulkifli, Mas Arsul, Dirut Tempo Inti Media.
Selamat malam Mas Arsul, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik Reinhard. Ya.
Mas Arsul juga sementara masih lewat sambungan telepon, sambil nanti kita perbaiki komunikasi lewat sambungan Zoom.
Mas Revo dan juga Mas Arsul, apa yang menarik yang bisa redaksi
Baik dari CNN Indonesia dan juga mungkin Tempo membaca melihat kemarahan presiden ini.
Satu sisi adalah soal masih atau banyaknya praktik impor di lingkungan pemerintah.
Tapi di sisi lain juga menyinggung akhirnya dikait kaitan dengan isu reshuffle yang sebetulnya sempat pasang surut.
Dan sekarang kembali bergema setelah Presiden Jokowi murka.
Mungkin Mas Arsul dulu ada pandangan atau seperti apa melihat atau memotret kemarahan presiden ini?
Ya, makasih Reinhard.
Jadi menurut saya.
Kemarahan itu sesuatu yang sangat wajar ya.
Kalau lihat mungkin pada Pak Jokowi udah dapetin data-datanya.
Bagaimana kan seperti dikatakan tadi, pembelian sepatu, pensil, kertas saja diimpor.
Saya kira sangat wajar lah kalau karena presiden kan punya concern terhadap anggaran.
Pertanyaannya mungkin adalah bagaimana Kementerian Keuangan berikutnya setelah statement dari Pak Jokowi itu.
Bisa mengelaborasi lagi.
Yang apa impor itu banyak.
Dan pada barang apa itu yang teralokasikan dengan impor.
Nah, saya lagi khawatir jangan-jangan atau mungkin saja barang-barang import itu bisa jadi lebih murah daripada barang-barang produksi dalam negeri.
Nah, kalau itu yang terjadi, maka biaya yang dikeluarkan lewat anggaran pemerintah untuk pembelian barang-barang itu.
Akan jadi lebih boros kalau dibeli di dalam negeri.
Tapi ini tentu saja harus didalami.
Lagi dalam hal ini oleh Kementerian Keuangan.
Betul memang kalau kita beli dari dalam negeri uangnya akan berputar di dalam.
Saya kira itu juga wajar dan benar.
Cuma sekali lagi kalau di dalam negeri jauh lebih mahal atau lebih mahal dari import.
Maka sebetulnya ini adalah berikutnya adalah tantangan bagaimana meningkatkan competitiveness dari produksi dalam negeri.
Saya kira begitu, Renhat.
Mas Arsul, seberapa besar Anda melihat
Ini sebagai sebuah ancaman dari presiden ya.
Karena juga Presiden menekankan meminta Jaksa Agung untuk mengawasi praktik impornya.
Bahkan artinya kan presiden ada kekhawatiran mungkin dalam praktik tersebut ada pelanggaran hukum dan lain sebagainya.
Atau kemudian ini juga dianggap sebagai cara menggertak presiden pada menterinya agar kemudian tidak kena reshuffle gitu?
Ya, kalau penegakan hukum saya kira kita harus apresiasi.
Kalau memang presiden mau.
Serius dan menegaskan bahwa pelanggaran pelanggaran yang diakibatkan atau muncul akibat pembelian barang barang import ini benar benar sudah terjadi.
Saya kira itu sih bagus-bagus saja.
Nah, pertanyaannya apakah ini gertak sambal karena dia tadi menyebut akan memecat atau beneran gitu.
Saya tentu saja berharap ini beneran begitu ya.
Tapi kalau lihat dari natur reshuffle, kalau kita agak geser sedikit isunya dan mengaitkan dengan kasus ini.
Reshuffle di Indonesia dalam
Beberapa pemerintahan Jokowi juga.
Beberapa bulan terakhir.
Sebetulnya basisnya bukanlah semata-mata kinerja atau kinerja itu hanya sebagian kecil saja.
Yang lebih besar jadi alasan reshuffle adalah hitung hitungan politik.
Terutama kalau kita kaitkan ini dengan butuhnya dukungan presiden dari partai-partai untuk rencana.
Penundaan pemilu atau perpanjangan masa jabatan presiden.
Nah, kalau itu dijadikan bargaining atau alat bargaining.
Maka urusannya bukan urusan kinerja, bukan urusan barang impor atau barang dalam negeri.
Ini urusannya urusan negosiasi politik.
Dan kalau kita bicara negosiasi politik, maka yang paling lemah posisinya adalah menteri-menteri yang tidak datang dari partai gitu.
Jadi saya kira kok.
saya tidak mengerti
Saya tidak melihat ada relasinya antara kemarahan presiden dengan rencana reshuffle.
Rencana reshuffle itu sangat mungkin dan itu bergerak ke arah dan disebabkan oleh argumentasi yang lain.
Mas Revo, ini gertak sambal atau memang bisa kita melihat agak jauh ini bisa dikaitkan dengan isu reshuffle yang sebenarnya sempat pasang surut.
Tapi akhirnya karena ada pernyataan presiden ini akhirnya mengemuka lagi, dikait-kaitkan lagi.
Bagaimana Mas Revo melihatnya?
Iya, menarik ya Reinhardt.
Sebenarnya kalau misalkan kita melihat hari Jumat kemarin presiden itu marah, ya wajar kalau misalkan kenapa harus impor beberapa barang yang bisa kita produksi dalam negeri.
Tapi kan sebenarnya hanya bangga buatan dalam negeri ini kan sudah sejak lama didengungkan.
Dan bukan dari pemerintahan sekarang aja, tapi dari pemerintahan pemerintahan sebelumnya.
Cuman masalahnya kan tidak pernah konsisten gitu.
Nah, ketika kemarin presiden marah, kok marahnya sekarang gitu yang menjadi pertanyaan kan.
Ya sih, memang apa namanya wajar untuk marah gitu. Tapi dengan segala hormat sebenarnya harusnya kemarahan ini sudah dari awal-awal masa pemerintahan gitu.
Sekarang sudah 7,5 tahun berjalan, kemudian baru kemudian melecut gitu ya.
Iya, bahwa kita sekarang semua menghadapi masalah yang cukup serius di bidang perekonomian.
Sehingga Presiden perlu mendorong untuk belanja barang-barang produksi dalam negeri.
Tapi kemudian ketika ini dikaitkan dengan reshuffle, kemudian Presiden juga mengatakan bahwa akan meminta Menteri BUMN mengganti semua direktur yang tidak apa ya, yang suka impor misalnya.
Kemudian untuk urusan kementerian adalah urusan beliau sendiri.
Ya kalau tadi menarik yang seperti dikatakan Mas Azul ya, apakah memang semata-mata ini sebagai gertakan gitu agar segera memperbaiki kinerja, atau memang reshuffle itu merupakan bargaining.
Saya juga mengalami kekhawatiran kalau misalkan hal apa ya, yang kedua, dugaan yang kedua yang mengemuka gitu.
Karena kita tahu sebenarnya sekarang presiden juga dalam posisi ada beberapa hal gitu ya terkait tarik ulur politik gitu.
Dan seperti tadi dikatakan oleh Mas Azul bahwa menteri-menteri yang tidak memiliki basis politik tentu memiliki posisi yang lemah.
Dan menteri-menteri yang betulan yang disebutkan, kecuali Menteri Pertanian ya, dua menteri yaitu Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, kemudian Menteri Kesehatan itu kan bukan dari.
Maka posisinya juga relatif tidak begitu kuat secara bargaining position secara politik gitu.
Nah, tapi kita tentu berharap bahwa kemarahan presiden ini dan kemudian ancaman reshuffle itu benar-benar berdasarkan saja, Renat ya.
Bukan karena tarik menarik urusan politik, Reinhardt.
Oke, Mas Revo, tadi Mas Arsul mengatakan.
Naturnya biasanya kalau reshuffle ini ya lebih besar pertimbangannya kepentingan politik begitu, bukan.
Sehingga akhirnya nanti yang dalam tanda kutip dikorbankan adalah menteri-menteri yang dari kalangan profesional ya.
Apakah ini juga bisa kita lihat membaca ke arah sana ya Mas Revo, bahwa ini bisa jadi kemudian hanya gertak sambal kalau memang tidak ada reshuffle.
Atau tidak bisa kemudian menjadi indikator bahwa ini kemarahan ini adalah sinyal kuat dari reshuffle.
Karena yang kemudian dipotret oleh beberapa media atau juga diasumsikan adalah ini dikaitkan dengan isu reshuffle yang memang sudah cukup lama.
Sebenarnya beberapa waktu belakangan ini muncul ke media tapi kemudian tidak jadi dan hanya sekedar kabar saja.
Kalau memang sebenarnya begini, tarik menarik politik dalam setiap dalam urusan kabinet ini kan terjadi tidak hanya saat reshuffle ya, Renat.
Ketika awal penyusunan pun di masa masa awal juga.
Perdebatannya selalu begitu, kalangan politik atau berasal dari perwakilan partai politik atau berasal dari kalangan profesional.
Dan kita tahu keseimbangan keduanya itu selama ini selalu menjadi landasan dalam kabinet.
Nah, kalau kita melihat dalam isu kinerja selama beberapa bulan terakhir, ada beberapa kementerian yang sebenarnya.
Dalam pidato presiden di hari Jumat kemarin, Jumat pagi kemarin itu kan tidak muncul ya.
Artinya ada beberapa menteri yang layak sebenarnya dipertanyakan kinerjanya dan kemudian ramai di dorongan untuk reshuffle di kementerian tersebut.
Tapi tidak disebut dalam kasus imporan afirmasi produksi dalam produk dalam negeri kemarin gitu.
Memang jadi kita sih begini, kita berharap yang terbaik saja, yang terbaik bahwa evaluasi terhadap kinerja kabinet itu.
Reshuffle itu selalu didasarkan pada evaluasi kinerja para menteri menterinya.
Ini bukan masalah pada ya walaupun isu politik memang akhirnya tidak bisa kita nafikan begitu saja.
Kan ya, apalagi dalam sekarang ada isu penundaan pemilu, ada tarik ulur.
Di masalah perpanjangan masa jabatan presiden, lagi dalam beberapa urusan undang undang yang belum selesai.
Jadi artinya memang dukungan politik kepada presiden juga sangat dibutuhkan. Gitu.
Tapi dengan posisi sekarang bahwa tanpa melakukan reshuffle terhadap menteri-menteri yang disebut dievaluasi di Bali tersebut.
Sebenarnya kan secara posisi presiden masih cukup kuat secara basis politiknya gitu.
Tanpa harus mengganti.
Harus mengganti menteri-menteri yang disebut ya Reinhardt ya.
Sebenarnya posisinya kan sudah cukup kuat.
Jadi sih kita berharap.
Kemarahan presiden kemarin memang murni.
Ini murni kemarahan karena luputnya beberapa kementerian untuk memprioritaskan produk-produk dalam negeri.
Bukan karena urusan urusan reshuffle.
Dan apalagi kemudian dikaitkan kepada
bahkan nasional strategis bakal kalau emasat maksudnya atau harga
Oleh Presiden ya, pos-pos kementerian.
Kementerian Kemendik.

Menyebutkan ada konsumsi produk dalam negeri.
Yang dipimpin oleh Pak Nadiem itu 2 triliun dari total anggaran.
Kementerian Pertanian, Mentan ini.
Disinggung soal impor traktor.
Apa Mas Arsul punya catatan tersendiri tidak dari kemudian beberapa pos kementerian yang disebut langsung oleh Presiden Joko Widodo ini?
Ya, saya kira kalau Presiden sudah menyebut nama kementerian, itu otomatis saya yakin sekali kementeriannya langsung akan merevisi.
Lah, ini sudah pasti, apalagi kementerian yang Anda sebut tadi, pertanian, lalu pendidikan, itu adalah kementerian-kementerian yang tidak datang dari partai politik.
Jadi memang posisinya relatif lemah.
Termasuk Menkes juga ya, Mas Arsul.
Nah, kalau Menkes saya kira saya agak ragu bahwa ini akan berakibat pada reshuffle.
Karena satu, saya kira seperti yang lain juga dia pasti akan lakukan revisi jika itu dimungkinkan.
Dan memang produk dalam negeri.
Murah begitu.
Yang kedua tentu saja kita masih akan berhadapan sama problem pandemi yang belum juga sudah reda tapi belum jelas ujungnya gitu ya.
Jadi beberapa program dari Kementerian Kesehatan yang kelihatannya cukup baik ya dalam 1-2 tahun terakhir ini.
Agak bukan alasan yang cukup lah untuk mereshuffle.
Nah, yang tidak disebut, makanya sebetulnya saya lebih melihat sebetulnya ini lebih kepada trigger saja.
Atau mengingatkan presiden tentang perlunya mendahulukan atau memprioritaskan produk dalam negeri.
Tapi kalau kita bicara reshuffle dalam pengertian negosiasi politik, maka kementerian kementerian yang Anda sebut tadi tidak termasuk.
Karena sebetulnya relatif portofolionya tidak seheboh atau sehebat dari dua kementerian yang akan saya sebutkan belakangan.
Yaitu Kementerian BUMN, Kementerian Dalam Negeri.
Gitu. Kementerian BUMN kita tahu.
Dan Dagri juga dipimpin oleh bukan orang bukan partai.
Kementerian BUMN itu karena menguasai aset BUMN yang begitu besar.
Dan Kementerian Dalam Negeri itu signifikan karena ia akan menentukan kepala daerah sementara ya. Apa namanya?
Sampai dengan pilkada dilakukan secara serentak gitu.
Nah, ini akan sangat berpengaruh.
Karena akan menentukan orang orang dalam tanda kutip yang bisa dipercaya, menteri baru yang dari partai politik tadi.
Untuk menguatkan posisi partai politik di daerah tersebut.
Tujuh daerah yang disebutkan.
Nah, itu jumlahnya banyak, saya lupa berapa ya.
Berapa ratus lah begitu.
Nah, dua kementerian ini yang menurut saya lebih signifikan untuk dipersoalkan dari kacamata atau di dalam bingkai negosiasi politik.
Kalau pos Kementerian Pertanian bagaimana, Mas Arsul?
Ini yang juga kemarin disebut oleh Presiden.
Ya, Kementerian Pertanian saya kira mungkin juga gitu ya.
Karena di dalam Kementerian Pertanian itu ada pos yang namanya penyuluh pertanian.
Yang dalam beberapa tahun dan beberapa rezim sebelumnya di zaman SBY juga diisi oleh partai politik.
Dan itu dimanfaatkan betul.
Karena penyuluh pertanian itu jumlahnya bisa ribuan.
Atau puluhan atau ratusan ribu.
Dan itu menjadi sebuah sarana yang efektif sebetulnya untuk bisa menitipkan pesan pesan partai.
Sama untuk pemenangan ya.
Itu di era yang lalu.
Saya kira juga saya bayangkan juga pasti akan menjadi incaran juga gitu.
Jadi setelah Presiden sebut, ini pasti menterinya, kementeriannya langsung melakukan evaluasi dan revisi dan lain sebagainya.
Kalau dia tidak lakukan, dia bodoh sekali.
Tidak aman.
Baik, Mas Revo bagaimana?
Ini pos-pos menteri yang disebutkan oleh Presiden tadi itu.
Mas Arsul katakan ini ya harusnya memang harus langsung revisi dan evaluasi di pos kementeriannya.
Iya, memang tinggal kita menunggu konfirmasi dari.
Ini kalau misalkan Reinhard ingat ya, di tahan yang sebelumnya, di kabinet sebelumnya pun sempat ya ketika pada waktu itu Wakil Presiden Jusuf Kalla kan pernah tuh mengatakan
Harus cinta produk dalam negeri, belilah produk dalam negeri, melakukan kampanye seperti itu.
Pada waktu itu juga Wapres JK itu pakai sepatu buatan Yud gitu ya.
Minggu depannya ketika.
Sholat Jumat di istana, para wartawan ya.
Melihat sepatu sepatu dari para menteri.
Nah, sepatu-sepatu para menteri pada waktu itu kan juga banyak yang sepatu-sepatu buatan ini.
Ya rame lah pada waktu. Ya.
Tidak sekali dua kali ini ya.
Kita melakukan kritik terhadap bagaimana kita berkoar-koar berkampanye untuk memprioritaskan produk dalam negeri.
Nah, maka kalau misalkan presiden marah.
Ya, Reinhardt ya.
Sampai kita mengimpor kertas saja juga bangetan itu.
Pabrik kertas Leces di Probolinggo itu sekarang mati, nasibnya juga udah sekali gitu.
Karena mungkin kalau misalkan kebayangan kalau misalkan sekarang ternyata saja kita sampai impor sementara.
Pabrik-pabrik di tas dalam negeri kesulitan untuk hidup.
Kemudian kita tahu beberapa.
Pabrik tekstil itu juga bisa memproduksi bahkan mengekspor untuk seragam tentara di negara-negara Eropa.
Tapi kita sendiri malah impor.
Ini kan juga harus sebuah ironi.
Tadi benar kata Mas Azul gitu.
Tamparan besar tidak hanya pada kementerian-kementerian yang disebut.
Tapi pada semua.
Pada semua lini.
Mungkin yang besar-besar ya.
Tapi yang lain pasti juga.
Harus untuk mengkoreksi.
Atau mengevaluasi proses proses pembelian atau pengadaan barang.
Procurementnya di masing-masing.
Baik, Mas Arsul, terakhir kita untuk topik ini.
Ini kan yang sekarang kemudian dikaitkan adalah ini bisa sebagai sinyal reshuffle.
Yang sudah banyak sebetulnya diberitakan beberapa waktu belakangan ini.
Kalaupun memang ini adalah sinyal reshuffle.
Sekali lagi dari perspektif media.
Apa yang sebetulnya harus menjadi indikator?
Melakukan reshuffle.
Karena muncul kemudian kekhawatiran.
Tadi juga Mas Arsul sampaikan.
Biasanya ini lebih mementingkan akomodasi politik.
Politik keseimbangan dan lain sebagainya.
Ya, kalau kita mau berpikirnya lurus begitu ya.
Reshuffle perubahan di kabinet.
Itu mestinya dilakukan murni dan semata-mata.
Oleh alasan profesional, yaitu kinerja dari kementerian.
Kita mestinya itu.
Nah, cuman persoalannya adalah.
Dalam sistem presidensial yang kita miliki sekarang.
Yang dikatakan sebagai presidensial banci.
Karena ada unsur komentarnya juga begitu.
Karena itu presiden membutuhkan dukungan partai politik.
Dan dukungan itu diperoleh dengan mengakomodasi mereka dalam kabinet.
Nah, inilah sebetulnya pangkal soalnya.
Kementerian-kementerian tertentu misalnya itu sering disebut sebagai jatah dari partai politik tertentu begitu ya.
Atau jumlah ya, berapa Golkar dapat, berapa PDIP dapat, itu mengukur dari apa namanya.
Seberapa berkeringat partai itu di dalam pemilu yang membuat si presiden terpilih begitu.
Jadi semua urusannya adalah urusan-urusan non kinerja menurut saya.
Tapi lebih kepada urusan ini.
Lalu misalnya ada lagi cerita kan PAN sekarang mendukung.
Nah, ini PAN belum dapat nih.
Belum dapat posisi kementerian.
Reshuffle juga pasti akan ada kaitan dengan itu.
Dan tentu yang paling terakhir adalah.
Rencana rencana pemerintah untuk amandemen Undang Undang Dasar.
Lalu memperpanjang masa jabatan presiden atau menunda pemilu itu membutuhkan dukungan yang sangat kuat.
Di MPR dengan 711 kursi ya.
Saya kira di MPR komposisinya banyak sekali dan partai-partai harus di apa.
Harus di entertain, katakanlah begitu.
Supaya tujuan politik itu bisa tercapai.
Jadi apa yang terjadi kemudian?
Yang terjadi kemudian adalah kinerja menjadi alasan kesekian.
Kalau kinerja menjadi alasan kesekian, maka publik yang akhirnya nanti dirugikan.
Dia tidak mendapatkan menteri yang terbaik untuk menghasilkan kebijakan yang terbaik.
Yang berdampak baik juga buat masyarakat.
Saya kira itu, Mas.
Ya, jadi menarik kita tunggu apakah ini hanya gertak sambal atau memang akan ada reshuffle.
Kalaupun ada reshuffle, yang perlu kita soroti adalah ini untuk negosiasi.
Ini karena negosiasi politik atau memang karena murni soal kinerja seperti yang tadi kita harapkan?
Bahwa kalaupun ada reshuffle, presiden mengedepankan soal indikator kinerja bagi kabinetnya.
Kita bergeser ke isu lain.
Mas Arsul dan juga Mas Revo, ini soal pelonggaran aturan mudik Lebaran 2022.
Banyak yang kemudian pro dengan kebijakan ini, tapi juga tidak sedikit yang melihat bahwa ini sebetulnya pelarangan secara halus begitu.
Karena meminta untuk vaksin booster, tapi kita juga menyoroti apakah kemudian vaksinasi boosternya sudah cukup maksimal atau belum.
tapi nanti kita bahas di segmen berikutnya
Kami akan segera kembali sesaat lagi.